Kita ke informasi jelang pelaksanaan Pilkada serentak 2018, Bursa Pilgub Jawa Barat semakin panas.
Dengan beredarnya sejumlah nama yang digadang sebagai calon kuat menduduki kursi Jawa Barat 1.
Namun baru Wali Kota Bandung yang memiliki tiket maju sebagai calon gubernur.
Tiga partai resmi bergabung dalam koalisi mengusung Ridwan Kamil.
Nasdem, PKB, dan P3 resmi bergabung dalam koalisi mengusung Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Sebagai calon gubernur atau cagup Jawa Barat.
Sementara tenggat waktu pendaftaran cagup makin dekat.
Sejumlah partai masih galau menentukan pilihan kandidat penantang Ridwan Kamil.
Partai Demokrat mengisyaratkan akan segera mengumumkan calon penantang Ridwan Kamil.
Demokrat kini tengah menjalin komunikasi intens dengan Gerindra dan PAN.
Nama mantan Wagub Jabar Dede Yusuf tengah dipertimbangkan untuk diusung.
Insya Allah dalam waktu singkat akan kita umumkan siapa yang kita dukung.
Yang jelas itu yang terbaik lah.
Dede Yusuf, ya Dede Yusuf memang surveinya cukup tinggi.
Jadi yang surveinya cukup tinggi itu menjadi pertimbangan bagi kita.
Sementara Gerindra menegaskan belum final mengusung Deddy Mizwar dan Ahmad Saihu dalam Pilgub Jabar.
Gerindra masih menimbang kandidat yang tepat untuk diusung sebagai Cagup Jawa Barat.
Jawa Barat kita masih terus menimbang, mencari.
Sampai kita benar-benar yakin menemukan pilihan yang tepat untuk Jawa Barat.
Ya selamat buat yang sudah lengkap dan sebagainya.
Tapi pada akhirnya kan kita masih punya waktu, pada akhirnya rakyatlah yang harus menentukan.
Pilgub Jabar menjadi lahan pertaruhan politik semua partai pada Pilkada serentak 2017.
Pasalnya, jumlah pemilih Jawa Barat mencapai 3.
Dari beragam survei, elektabilitas Ridwan Kamil berada di puncak.